2021.
Kayak gini aja bisa ngecap lu ya.
Botol kecap.
Maksa botol kecap.
Rumahnya kok lama banget ya?
Kamu masih suka bolak-balik keluar kota?
Seperti biasanya, Mas.
Kamu kan suka lupa makan kalau lagi sibuk.
Kamu pesan makanan sebanyak ini buat kamu?
Aku sengaja pesen untuk kamu.
Ini kan semua makanan kesukaan kamu.
Kamu juga makan.
Aku masih berharap aku jadi orang pertama.
Yang kamu kasih tahu.
Kalau kamu ada apa-apa.
Aku nggak bermaksud apa pun.
Aku menghargai keputusan kamu.
Tentang hubungan kita.
Tapi kalau kamu memang ada masalah.
Kamu jangan sungkan.
Kalau kamu memang butuh bantuan aku.
Aku, Mas.
Aku sudah menghancurkan hati kamu.
Padahal kamu begitu baik sama aku.
Setelah kami berdiskusi.
Tentang beberapa aspek penilaian.
Dalam kompetisi ini.
Kami Dewan Juri memutuskan.
Pemenang jatuh kepada.
Panitia.
Untuk penyerahan trofi dan hadiahnya.
Kami baru dapat informasi.
Kalau SMU Taruna.
Telah melakukan kecurangan.
Jadi salah satu dari peserta.
Bukan siswa dari sekolah tersebut.
Melainkan dance bayaran, Pak.
Kami pihak juri membatalkan keputusan.
SMU Taruna bukan sebagai pemenang.
Karena adanya kecurangan.
Oleh karena itu.
Dance tahun 2020.
Lu kebiasaan botol kecap tau nggak? Gua lu kerupuk kulit. Lu. Selamat kepada para pemenang.
Trofi dan hadiahnya. Makasih ya, Pak. Iya, seru selalu. Selamat.
Gagal gue bikin Rifki pergi dari sekolah ini.
Kamu megang handphone.
Kamu lupa peraturan di sini.
Kalau selama jam pelajaran.
Handphone kamu Ibu sita.
Jadi kamu ambil nanti sepulang sekolah.
Setelah menandatangani surat perjanjian.
Gak ada tapi-tapi.
Untuk yang lain, kerjakan tugas kalian.
Untung saja pihak yayasan tidak memberi penilaian jelek ya, Pak ya.
Saya terima kasih sama Pak Togar.
Yang selalu meyakinkan pihak yayasan.
Si Michelle sama si Ripki.
Sudah tampil apa belum ya?
Memang mereka belum ngasih kabar ya, Pak Togar?
Ya seharusnya sih sudah, Pak.
Karena kan mereka urutannya.
Sudah, Pak.
Lo yang hebat lah.
Lo itu baru aja ngelakuin sesuatu.
Yang gak semua orang bisa lakuin.
Lo tau gak sih?
Semua orang itu punya kenangan dan masa lalu yang buruk banget.
Dan buat ngelupain itu.
Butuh waktu dan juga perjuangan yang sangat, sangat, sangat ekstra.
Dan juga butuh orang lain buat bantu dorong.
Ya kalau begitu lu juga hebat.
Kenapa jadi gue?
Karena lo yang udah berhasil mendorong gue.
Dan meyakini diri gue bahwa gue bisa melawan apa yang gue takutin di dalam diri gue.

oh gak bekas lo ih
Gak butuh ini sih, jadi ya udah deh.
Katanya nggak butuh.
Ya nggak dibuang juga dong Rifki.
Itu kan perjuangan banget buat dapetin itu.
Tadi nggak mau.
Prank dikit kali ya.
Ntar kita malah dihukum. Gak apa-apa.
Enggak bakalan dihukum.
gue gak mau gue gak ikut
Gue yang tanggung jawab kalau dihukum, oke?
Lagi pula gak apa-apa sekali-sekali isengin dikit.
Seru, yang penting kan kita menang.
Udah pasang muka yang sedih.
Nah, itu cakep banget tuh.
Jangan sampai kau bilang kalian.
Eh, Pak, Pak.
Mbak.
Ah, tak sopan kau.
Guru di pereng.
Di prank, Pak.
Emang udah berubah?
Ya nggak apa-apa lah, Pak, sekali-sekali biar surprise ya kan?
Maaf ya Pak, saya disuruh botol kecap.
Enggak, Pak, kemauannya ini kerupuk kulit.